Usai vakum kampanye selama 2 hari, Agus Harimurti Yudhoyono mengunjungi warga di Cilincing, Jakarta Utara Kamis pagi.
Selama hampir 2 jam, calon gubernur yang diusung empat partai koalisi Cikeas ini bergerilya masuk perkampungan padat penduduk guna menyapa warga.
Kedatangan Agus langsung disambut kerumunan warga di Kelurahan Sukapura, Cilincing, Jakarta Barat.
Bersama tokoh warga setempat, Agus diantar berkeliling kampung yang padat dengan hunian penduduk.
Selain menyampaikan visi misi programnya, di sini Agus juga berdialog singkat dengan warga setempat.
Pada kesempatan ini Agus sempat menyinggung saluran air yang sempit di wilayah Cilincing.
Menurutnya hal ini perlu ditindaklanjuti oleh Pemda guna mencegah banjir.
Tidak hanya itu, Agus juga sempat membicarakan mengenai programnya untuk membantu usaha kecil menengah.
Antara lain bantuan langsung sementara bagi warga kurang mampu.
Serta program bantuan dana bergulir senilai 50 juta rupiah untuk setiap unit usaha.
Dan 1 miliar rupiah untuk setiap RW per tahunnya.
Sementara itu, Agus juga sempat mengutarakan alasannya vakum berkampanye selama 2 hari.
Menurutnya, ia kala itu tengah melakukan konsolidasi intensif dengan tim suksesnya.
Salah satunya melakukan persiapan menghadapi debat pertama yang diadakan pihak KPUD DKI Jakarta.